Pasca penangkapan di Bandung, Jawa Barat, polisi menggeledah rumah tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Pegi alias Perong.
Polisi menggeledah rumah Pegi yang diduga jadi otak pelaku pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat.
Rumah Peggy tak jauh dari lokasi pembunuhan Vina yang berjarak sekitar 400 meter.
Ketua RT setempat yang ikut mendampingi penggeledahan menyebut polisi menyita sejumlah dokumen seperti ijazah dan rapor.
Saya kan ikut penyidik, jadi dampingnya otomatis.
Ngelihat. Apa aja, Pak, yang dilihat? Ya paling.
kemarin pas pada saat penggeledahan itu ada berapa orang di rumah
Sementara itu, Kepala Desa Kepongpongan Wawan Setiawan mengakui Pegi Setiawan tercatat dalam administrasi kependudukan.
Ibu Peggy bernama Kartini dan bapaknya Rudi tercatat dalam warga tidak mampu.
Rumahnya pun pernah mendapat bantuan rumah tinggal tidak layak huni.
Namun terkait sosok Pegi, Wawan Setiawan tidak mengetahuinya karena tak pernah tinggal di desanya.
Setiawan itu memang tercatat di sini dengan identitas nama orang tua laki-laki bernama Pak Rudi, perempuannya Kartini.
Nah, sementara Pegi tersebut.
Tidak dikenal oleh masyarakat.
Karena yang bersangkutan itu tidak pernah hidup di Desa Kepongpongan.
Jadi di luar, khususnya di kota.